Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD mempersilahkan.
Bila ada pihak-pihak yang menolak dan ingin memberi masukan kepada pemerintah.
Terkait rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Menurut Mahfud, aspirasi tersebut dapat disampaikan pada DPR.
Mahfud MD juga angkat bicara terkait aturan dalam draft Omnibus Law.
Yang menyebut pemerintah bisa mencabut undang-undang lewat peraturan pemerintah.
Atau peraturan presiden.
Mahfud menduga ada kekeliruan mengenai persoalan ini.
Meski demikian, hal itu dapat diperbaiki dalam proses pembahasan di DPR.
Itu di undang-undang itu pasti salah. Mungkin ketentuan lebih lanjut tentang undang-undang ini diatur dengan Perpres bisa. Tapi kalau isi undang-undang ini bisa diubah dengan Perpres atau PP itu pasti salah.
Dari ilmu perundang-undangan.
Itu bisa diperbaiki dalam proses pembahasan ke depan.
Dan pemerintah sudah mengumumkan itu terbuka.
Malah bagus kalau banyak yang menanggapi.
Dunia pers juga mengatakan sanksi untuk pelanggaran pers akan diatur oleh PP.
Tidak setuju, sampaikan ke DPR, nanti kita bahas sama-sama.
Tidak apa-apa sekali. Yang susah itu.
diam diam tiba tiba disahkan
ini enggak semuanya terbuka
Lalu ditutup, diam-diam tiba-tiba disahkan. Ini enggak, semuanya terbuka, silakan Anda beri masukan agar undang-undang ini bagus untuk semuanya. Pasal.
Sementara itu anggota Komisi 3 Arsul Sani menilai isi dari pasal 100.
Dalam draft RUU Omnibus Law Cipta Kerja bukanlah salah ketik.
Pasal itu dinilai keliru secara menyeluruh, bukan hanya satu atau dua kalimat saja.
Dalam pasal 170 RUU Cipta Kerja itu disebutkan.
Pemerintah berwenang menghapus atau mengganti undang-undang.
Padahal dalam Undang-Undang Nomor 12.
Tahun 2011 tentang pembentukan perundangan.
Disebutkan kalau peraturan pemerintah dibuat sebagai turunan dari undang-undang.
Apa itu definisinya peraturan pemerintah?
Yakni peraturan yang dibuat dalam rangka melaksanakan ketentuan undang-undang.
Nah, sekarang kalau ada peraturan pemerintah itu menggantikan undang-undang.
Itu kan berarti nabrak definisinya peraturan.
Pemerintah itu sendiri yang ada di dalam undang-undang tentang pembentukan peraturan perundangan.
Saya kira tidak salah ketik lah.
Sebab kalau salah ketik itu misalnya harusnya katanya ada menjadi tidak ada, itu ada salah ketik.
Atau harusnya bisa menjadi tidak bisa, atau harusnya tidak bisa tapi terketik bisa, nah itu salah ketik.
Tetapi kalau dalam satu kalimat gitu saya kira apalagi itu ada dua ayat yang terkait dengan itu, paling tidak itu nggak salah ketik lah.
Anggota fraksi Partai Golkar Ace Hasan Syadzily meyakini bahwa pemerintah tak mungkin salah dalam menyusun rancangan undang-undang Omnibus Law.
Terlebih jika isinya bertentangan dengan undang-undang lain.
Menurut Aceh, Presiden tak mungkin membuat undang-undang yang melanggar aturan lain.
Ada hal-hal yang sesungguhnya memang pasti pemerintah ya akan hati-hati dan pemerintah akan tahu apa yang seharusnya.
Dilakukan dalam konteks legal drafting. Dan saya
Tidak mungkinlah sebuah usulan di dalam pasal.
Omnibus Law itu bertentangan dengan sistem perundang.

Akan berani untuk melanggar.
Ketentuan perundang-undangan kita. Masa.
Ya, kata partai pendukung pemerintah, presiden tidak mungkin salah membuat undang-undang.
Tapi ini saut-sautan antara Menko.

Yang membuat ataupun menjadi ketua pimpinan dari RUU Cipta Lapangan Kerja.
Secara hukum tata negara Anda melihatnya RUU Cipta Lapangan Kerja ini gimana sih, Bang?
Apakah kemudian amburadul, tidak siap, terburu-buru, jadinya ya banyak yang salah seperti itu.
Ya, ini kan teorinya sederhana.
Presiden udah kasih target ya.
Kalau sesuatu yang kejar tayang ya pastilah.
Sinetron kejar tayang pasti nggak bagus.
Apalagi undang-undang yang kemudian.
Lebih dari 70 undang-undang ya.
Dan kemudian tadi dikatakan nggak mungkin dia menyusun undang undang yang bertentangan dengan undang undang lain.
Justru memang undang undang ini tujuannya untuk itu loh.
Mana yang lain-lain nggak sesuai dicabut-cabutin semua sama undang-undang ini.
Artinya memang kemudian ya kejar tayang, kemudian tidak terintegrasi, tidak terkoordinasi ya dalam konteks pembahasan.
Buktinya keterangan Kemenko Polhukam sama Kemenko Perekonomian yang menjawab kritikan Bang Rey ya di Detik kalau salah saya.
Bahwa proses penyusunan PP konsultasi DPR terus segala macam itu hal yang biasa.
Ini yang kemudian saya pikir ya tidak terkoordinasi dan juga tidak terintegrasi.
Tidak terkoordinasi dan tidak terintegrasi salah satunya di pasal 166 bahwa peraturan presiden dapat membatalkan peraturan daerah.
Padahal keputusan MK mengatakan bahwa Mahkamah Agung yang bisa membatalkan perda.
Anda melihat itu ketidaksinkronan pasal-pasal yang terjadi begitu saja? Ya,
Tanpa terencana, Bang?
Ini dari dilihat mindset.
Ini memang kemudian di leading kan oleh Kemenko.
Satgasnya kan dari sebagian besar yang dikritik oleh teman-teman buruh ya.
Kadin dan segala macam.
Dan saya menduga ini kurang sentuhannya.
Dari kementerian lain yang membidangi hukum dan politik itu.
Jadi tidak ada sinergi ya.
Tidak ada sinergi.
Kalau itu di bidang, saya menduga ya.
Kalau itu melibatkan Kementerian Hukum dan HAM, saya yakin itu tidak akan lolos.
Karena Kementerian Hukum dan HAM tahu persis bahwa pasal tentang pembatalan perda yang ada di Undang-Undang 23 itu.
Sudah dibatalkan MK.
Ini malah diadopsi lagi.
Termasuk juga yang tadi.
Makanya kemudian orang dari Kemenko pun nggak berani juga menjelaskan kalau itu.
Kan nggak tahu loh.
Ternyata nggak boleh ya pasal ini gitu.
oke selain pasal satu ratus enam puluh enam bang charles ada pasal satu ratus enam puluh
Bahwa peraturan pemerintah dapat mengubah atau membatalkan undang-undang.
Itu prinsipnya sangat melanggar kaidah hukum yang paling dasar gitu.
Bahkan dibantah sendiri oleh Menko Polhukam gitu.
Ini bagaimana kemudian?
Kalaulah memang itu salah ketik, secara substansi memang salah itu.
Tapi kan kemudian tidak mau dikatakan itu niatnya memang begitu.
Oke, Anda meyakini salah ketik nggak, Bang?
Kalau salah ketik itu ya typo ya.
Kalau kita bikin WA itu kan biasa kan.
Kata dapat menjadi harus.
Misalnya tidak menjadi atau, dan segala macam.
Itu baru salah ketik.
Kalau maknanya itu kita baca ya.
Jadi kan ada yang salah ketik, ada yang salah pemaknaan.
Jadi kalau salah pemaknaan, mungkin redaksinya kurang benar.
Tapi ini redaksinya benar.
Kemudian maknanya bisa
Pahami, bukan salah ketik.
Memang itu dia niatnya.
Untung kita tahu.
Oke, Bang Rey, secara politik Anda melihat memang niatan pemerintah seperti itu.
seperti yang disampaikan oleh bang charles
Atau memang ada ketidakkompakan antara para pembantu presiden dalam menyusun paket sapu jagat ini?
Ya, ini efek dari ketergesa-gesaan memang ya.
Caranya saja udah nggak tepat gitu.
Bagaimana sebuah rancangan undang undang yang menjadi semacam induk dari banyak undang undang yang lain.
Hanya disiapkan dalam.
3 bulan, 4 bulan gitu.
Padahal undang undang anaknya itu kalau ada induknya gitu ya.
Atau undang undang turunannya, itu tahunan dibahas orang.
Kan aneh juga tuh.
Jadi undang-undang yang mau dibuat.
Kataruhlah misalnya soal peraturan pembentukan undang undang.
Itu bukan 3 bulan 4 bulan didiskusikan tuh kan.
Bisa tahunan gitu ya.
Atau undang undang yang mengatur soal apakah perda itu bisa dibatalkan oleh presiden atau tidak.
Itu bukan setahun 2 tahun, bukan sebulan 2 bulan.
Bisa tahunan didiskusikan orang.
Dari perjalanan bangsa kita ini gitu ya.
Lihat eskalasinya macam macam dan seterusnya gitu.
Tiba-tiba datang undang undang yang bypass semua gitu loh.
Yang undang undang turunannya saja didiskusikan orang tahunan.
Oh, Anda cuma dalam jangka 3 bulan mau menghapus itu semua.
Jadi saya kira tidak tepat lagi disebut salah ketik.
Itu jelas bukan salah ketik ya.
Itu jelas cara berpikir salah gitu loh.
Jadi bukan salah ketik, salah berpikir gitu loh kira-kira.
Karena keinginan yang kuat untuk menjadikan Omnibus Law ini.
Sebagai sarana untuk ya bagi pemerintah melakukan tindakan tindakan di masa yang akan datang gitu.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, dalam proses pembahasannya seperti kita ketahui juga kan agak tertutup ya.
Baru sekarang agak terbuka setelah masuk ke prolegnas gitu.
Dan di prolegnas ini mereka mengatakan masukkan dong, masukkan dong.
Secara prinsip pembuatan rancangan undang undang ini sudah menyalahi ketentuan.
Sejak awal tidak melibatkan stakeholders ya.
Itu persis seperti revisi undang undang KPK.
Di dalam revisi undang undang KPK yang lalu setelah di DPR.
Baru kemudian dibuka dan setelah dibuka orang baru menyadari betapa buruknya revisi undang undang KPK.
Dan kita nikmati hasilnya seperti sekarang gitu loh kira kira.
Jangan sampai juga model yang sama dipakai oleh pemerintah saat ini gitu ya.
Nah, itu yang kedua gitu.
Jadi caranya juga kurang tepat.
Yang ketiga menurut saya adalah bukan hanya soal ketergesaan, cara dan seterusnya itu gitu.
Tapi ini pemaksaan kehendak.
Lebih tepat disebut sebagai pemaksaan kehendak.
Karena kelihatan cara berpikir presiden ini.
Apa pun dalam jangka 3-4 tahun ke depan ini.
Ya, dia harus bisa melaksanakan A, B, C dan seterusnya.
Jadi nggak perlu apa yang disebut dengan tata tertib bernegara.
Nggak perlu yang disebut dengan apa namanya ya tata negara gitu.
Yang penting ini yang perlu kita kejar.
Itu ditabrak semua.
Itu kita tabrak semua menggunakan omnibus law ini.
Oleh karena itulah ya undang undang ini bukan hanya salah ketik.
Ini cara berpikir yang salah.
Yang harus dikoreksi oleh pemerintah gitu.
Oke, Bang Charles, Anda melihatnya sepakat nggak dengan Bang Rey bahwa
Ini pemaksaan kehendak, semuanya diterabas hanya untuk proyek ambisius 100 hari.
Pada pertengahan Mei nanti harus selesai.
dari segi pertandas perintah
Saya berapa kali ditanya juga begini.
Jadi jangan lupa loh, Omnibus Law ini akan berlaku.
Dan mohon maaf nih Pak Jokowi kan paling 5 tahun ini.

Tapi akan merasakan akibat dari Omnibus Law ini selamanya.
Makanya kemudian kalaulah mau dibahas agak sedikit lebih tenang gitu loh.
Jangan kemudian mengejar kejar tayang seperti itu.
Nah, karakter kejar tayang ini kan ya lagi-lagi kita traumatik dengan kasus undang-undang KPK kan.
Persis seperti itu.
Jadi melihat polanya sama ya?
Pemerintah siapkan diam-diam.
Padahal dalam perencanaan itu sudah harus diundang stakeholder.
Penyusunan NA itu pun juga harus ada diskusi publik dan FGD, pertemuan pakar segala macam.
Itu sudah terbuka.
Orang.
Terlibat dari awal gitu loh.
Ini kan enggak. Begitu dilempar ke DPR.
Sekarang pemerintah cerita, ayo sudah silakan ke DPR.
Serahkan DPR.
Begitu nanti disetujui DPR, itu sudah disetujui DPR.
Kami hanya mengundangkan.
Dan betul-betul memang kemudian ini pola yang sama.
Kita cari kasus yang lain lah.
Misalnya kan salah satu kalau misalnya revisi, taruhlah direvisi.
Ini pembuatan undang undang loh.
Dua hal yang berbeda.
Satu revisi, satu pembuatan.
Kalau revisi Anda melakukannya dengan cepat, kita masih paham.
Kira-kira tanpa harus melibatkan publik secara menyeluruh gitu.
Nanti terlibatnya di DPR karena ini perintah.
Katakanlah misalnya perintah Mahkamah Konstitusi untuk melakukan revisi gitu ya.
Tapi kita ingat loh ya.
Beberapa revisi undang undang KPK yang hanya menyangkut dua tiga pasal.
Di dalam katakanlah dalam kasus undang undang pemilu, undang undang partai politik.
Itu bisa sampai 6 bulan, bahkan bisa sampai 9 bulan untuk mendiskusikannya.
Bagaimana undang undang baru yang sifatnya induk hanya dalam 100 hari kalian bisa lakukan itu.
Itu nggak ada lagi yang bisa menjelaskan.
Kecuali Anda mau memaksakan kehendak.
Oke, Anda mau memaksakan kehendak.
Apakah pemerintah ingin memaksakan kehendak dan jadi otoriter seperti yang disebutkan beberapa kepala daerah?
Yang juga menolak paket rancangan undang-undang Omnibus Law.
Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan lanjutkan perbincangan yang sangat seru di hari Minggu ini.
Bang Charles, nih kita kembali lagi ya di paket Omnibus Law RUU Cipta Kerja di pasal 166 itu memang ada kekhawatiran dari beberapa kepala daerah.
Sudah disampaikan oleh salah satu wali kota Bogor, Bima Arya, mengatakan bahwa ini menjadi rezim otoriter kalau ini memang kemudian langsung disahkan.
Karena kekhawatirannya di pasal 166 di mana peraturan presiden dapat membatalkan perda itu dianggap dapat memangkas kekuasaan ataupun otonomi daerah.
Itu memang seperti itu ya bang?
Makanya jadi sebenarnya gini, kalau secara ilmu perundang-undangannya, judul itu mencerminkan isi.
Jadi kalau judulnya itu Cipta Lapang Kerja, yang singkat Cilaka dulu. Kita pakai Cilaka aja Cilaka ya. Nggak.
Udah diganti, Bang.
Enggak, tetap.
Tetap ya.
Kalau isi seperti ini tetap silakan.
Nah, lalu atau cipta kerja sendiri, itu kan orang akan membayangkan, oh ini bagaimana kemudian pemerintah bekerja menciptakan lapangan kerja. Gitu loh. Iya.
Mendorong investasi segala macam.
Tapi ternyata kemudian.
Menabrak-nabrak kemudian ketentuan lain.
Ya kan? Dan semua mindsetnya untuk investasi.
Dia merubah beberapa ketentuan di Undang-Undang Pemda, ketentuan di Undang-Undang Lingkungan Hidup.
Undang-undang pers, kemudian juga yang lain-lain kan.
Kalau masih seputar ketenagakerjaan, perusahaan, BUMN, itu masih kita terima.
Makanya kemudian ini kayaknya ya memang rezim ini mengarah ke sentralisasi kekuasaan.
Termasuk itu tadi.
Pembatalan perda itu bukan hal yang sederhana ya.

Itu udah bergulat, pergulatannya luar biasa.
Praktek itu dijalankan sejak otonomi daerah berjalan.
Dan memang kemudian diakui bahwa Indonesia dengan 34 provinsi hari ini itu punya karakteristik yang berbeda-beda.
Sehingga kemudian instrumen daerah itu dibutuhkan.
Dalam konteks memenuhi pula kebutuhan hukum masyarakat di daerah itu.
Nah, makanya kemudian, tapi sekarang dengan sistem ini.
Jadi keberagaman itu ya pasti akan bertentangan dengan hukum nasional.
Nah, sehingga kalau kita masih menganut konsep.
Semestinya keberagaman itu yang dilindungi.
Tapi sekarang kan enggak.
Keberagaman-keberagaman itu jika bertentangan.
Jika tidak sesuai dengan program nasional segala macam.
Jadi semuanya top down gitu.
Dengan adanya ini kemudian semuanya harus top down nantinya.
Jadi top down.
Kemudian jangan jangan memang pemda ini mau didorong menjadi urusan administratif saja.
Sehingga saya kalau begitu nanti jangan-jangan nih apa gunanya pilkada?
Apa gunanya DPRD kan begitu.
Nah, makanya kemudian.
Bicara tentang efektivitas.
Efisiensi kan sebenarnya bukan itu satu sisi saja.
Makanya terkait dengan ini, jelas-jelas ini kemudian bertentangan ya.
Tidak hanya putusan Mahkamah Konstitusi, tapi konsep otonomi daerah.
Ketahui bahwa perda itu juga instrumen hukum di daerah.
Jadi bukan hanya sekadar instrumen peraturan pelaksana dari tingkat pusat.
Jadi perda juga lahir karena kebutuhan hukum yang beragam itu.
Nah, ini yang kemudian.
Jadi daerah juga punya kewajiban untuk mensejahterakan masyarakatnya.
Nah, ini yang kemudian saya pikir.
Baru yang kemudian ya tidak terlalu memberikan peran yang besar kepada Pemda dalam konteks penyelenggaraan.
Bang Rey, Anda melihatnya seperti yang disampaikan oleh Bang Charles, ini akan kembali ke zaman
Orde Baru bahwa ada secara politik ada usaha untuk mensentralisasi kekuasaan gitu ke pusat.
Meskipun tidak dikatakan oleh mereka, ya efeknya akan ke sana.
Dengan sendirinya gitu.
Karena bagaimanapun aturannya aturan sesuai dengan pusat.
Tidak ada mekanisme yang bisa meng counter pusat itu, apakah memang pandangan mereka.
Yang benar atau tidak gitu. Nah, itu.
Selama ini kita bawa ke Mahkamah Agung.
Supaya pandangan pusat dan pandangan daerah bisa diadili di Mahkamah Agung kan kira-kira.
Jadi jangan semena-mena pusat harus daerah harus melaksanakan semua kehendak pusat macam-macam.
Itu satu hal.
Nah, yang kedua adalah yang perlu mungkin diingatkan kepada presiden yang saat ini, masalah bangsa.
Ini bukan hanya sekedar soal lapangan kerja.
Itu satu hal persoalan kita itu betul.
Tapi tidak boleh demi itu Anda rombak semua hal.
Yang sudah menjadi ketetapan kita berbangsa dan bernegara karena tata tertib beradministrasi.
Negara itu Anda harus hormati.
Kewenangan-kewenangan daerah yang diberikan juga Anda harus hormati.
Karena itu bagian dari perjalanan bangsa ini.
Kita sampai ke otonomi itu adalah bagian dari perjalanan bangsa ini.
Semangat reformasi ya di situ.
Bukan hanya semangat reformasi.
Karena 30 tahun kita yang sentralisasi itu.
Tidak menumbuhkan kota kota di daerah.
Anda menjadi presiden karena.
di dalam negara negara
di dalam negara negara
Di dalam otonomi itu Anda menjadi bupati.
Lalu kemudian berprestasi.
Andi jadi gubernur.
Menjadi berprestasi artinya jadi presiden.
Anda ingin tarik ini semua, mekanisme yang sudah kita nikmati hampir
Selama 20 tahun di reformasi ini akan hilang begitu saja.
Yang saya mau katakan lagi lagi itu masalah bangsa ini bukan hanya masalah soal.
bukan hanya masalah soal investasi
bukan hanya masalah soal negeri
Bukan hanya masalah soal investasi.
Bukan hanya masalah soal perut.
Masalah.

bukan hanya masalah soal investasi
Harus di apa.

Tidak karena misalnya kesejahteraan, keadilan harus diredam.
Itu yang dipraktekkan oleh Orde Baru selama 32 tahun dan diprotes oleh publik.
Jadi jangan kita kembali ke situasi itu.
Nah, ini menurut saya salah satu yang perlu diingatkan kepada presiden.
Untuk tidak lagi-lagi ya sekehendak hati.
Memaksakan kehendak untuk mengubah semua hal.
Demi kepentingan apa yang disebut dengan investasi.
Apa yang disebut dengan lapangan kerja.
Macam macam dan seterusnya.
Anda harus punya kreasi yang cukup.
Di tengah sistem yang sudah kita bangun sedemikian rupa.
Kita perbaiki waktu demi waktu, kira-kira.
Demi perbaikan supaya ada unsur keadilan jalan.
Tapi juga unsur kesejahteraan bertumbuh.
Jadi nggak boleh unsur kesejahteraannya langsung tinggalkan keadilan. Enggak.
Ini harus sejalan.
Karena kalau kita betul-betul mengikuti arahan Pancasila.
Jelas tujuan berbangsa dan bernegara itu dua itu.
Sejahtera sekaligus adil.
Nggak ada sejahtera dulu baru adil.
Dua hal itu harus berjalan.
Nah, oleh karena itulah kita bangun dengan sistem seperti yang sekarang gitu ya.
Ya, ada pemerintahan pusat yang terbatas kekuasaannya.
Ini upaya untuk upaya sentralisasinya.
Bahwa Mendagri ini berhak untuk memecat kepala daerah.
Yang tidak menjalankan proyek strategis nasional.
Nah, itu kita akan kembali lagi.
seperti yang tadi sudah disampaikan oleh bang rey
Kita akan kembali lagi ke masa Orde Baru.
Masih bisa memahami misalnya.
Kalau peraturan pemerintah daerah dibatalkan oleh presiden.
Mungkin kita masih cari, mungkin masih kita bisa cari hubungan struktural.
Dengan apa namanya ya, dengan bupati wali kota.
Tapi kalau perdaan dibatalkan oleh presiden.
Nggak ada hubungannya.
Sebab perda itu adalah kesepakatan partai partai bersama kepala daerah di daerah itu.
Yang dengan sendirinya nggak bisa diintervensi oleh presiden.
Jadi agak berbeda tuh kalau mungkin peraturan pemerintah daerahnya.
Itu pun gubernur ya?
Gubernur atau mungkin peraturan dari bupati.
Karena mungkin secara struktural masih ada.
Tapi kalau perda itu artinya partai partai politik bersama dengan pemerintah daerah.
Jadi bukan hanya itu kemauan pemerintah daerah saja.
Itu kemauan pemerintahan daerah.
Jadi pemerintahan daerah itu adalah bupati dan wali kota, gubernur dan DPRD-nya.
Terakhir nih Bang Charles.
Anda melihatnya apakah ini jalan panjang RUU Omnibus Law akan mulus-mulus saja?
Atau nanti akan seperti RKUHP atau seperti apa sih Bang?
Kalau mau pakai pemaksaan ya.
Main keras ya.
Saya yakin memang kemudian ya kita akan setback kembali.
Dan itu pasti biayanya akan sangat besar.
Dan saya yakin kalaupun jadi, ya pasti nanti ketika implementasi akan menimbulkan kegaduhan lain.
Jadi saya mengatakan begini.
Lebih baik kita berdebat pada saat membahas ketimbang kemudian kita berdarah darah waktu dia dilaksanakan.
Karena kalau ketika sudah dia jadi, kemudian dilaksanakan, kemudian banyak yang dirugikan, justru yang jadi korban kan kita semua.
Warga negara, warga bangsa.
Pemerintah juga tidak akan bisa meyakinkan investor itu.
Oh, sudah ada undang undang ternyata di mana mana ditolak juga mereka tidak akan.
Jadi lebih baik agak sedikit bersabar.
Terburu-buru dan segala macam.
Termasuk yang tadi desentralisasi itu ya.
Kalau saya cuma mengingatkan khususnya presiden ya.
Pak Presiden, Anda berkuasa cuma sampai 2024.
Tapi republik ini bisa sampai 1000 tahun yang akan datang.
Jangan sampai Anda membuat undang-undang yang menyengsarakan kita, menyulitkan kita di masa yang akan datang. Gitu.
Ya, semoga saja pemerintah.
Terutama Presiden Jokowi mendengarkan aspirasi yang disampaikan oleh elemen masyarakat sipil dan juga para buruh.
Terutama yang menjadi pihak yang merasa dirugikan ya dalam rancangan undang-undang Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja. Objek utama.
Dan terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.
Dialektika pada malam hari ini sangat mencerahkan dan memberikan masukan sebetulnya kepada pemerintah.
Lebaran masih 3 bulan lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.